Wah, kayaknya dedeknya lagi nendang-nendang nih.
Iya, aktif sekali dia.
Iya, itu namanya bagus, dedeknya aktif.
Takut aja kecewa lagi nantinya.
Tapi Ren, kamu itu jangan cap semua perempuan seperti itu.
Mama yakin kamu pasti akan ketemu perempuan yang lebih baik.
Dan cocok buat kamu, Ren.
Ya seperti Mbak Catherine itu.
Dia kan kayaknya seneng banget sama kamu ya.
Kayaknya saya harus bicara sama Catherine.
Biar dia nggak salah paham.
Bisa kita ketemu siang ini jam makan siang.
Tiba-tiba ngajak ketemu makan siang lagi.
Oh iya, pantesan aja nggak ada namanya.
Gue kan udah hapus dari kontak gue.
Tumben banget ngajak ketemu.
Kok gini terus ya?
Lo tuh sadar gak sih?
Lo tuh selama ini cuma di ghosting tau gak sih sama Mas Randy?
lagi yang polanya jauh jauh
Gue udah kebaca lo tuh dilambungin setinggi mungkin.
abis itu dijatuhin
Cat, lo pokoknya.
Udah gak boleh berharap sama.
dia bener bener marah
tidak ada yang bisa diharapkan

Maaf nggak bisa.
tidak ada yang bisa diharapkan
Marah.
Gimana nih?
Ya udah, palingan saya tunggu revisiannya dari kamu besok ya.
Baik, Pak, kalau gitu saya kembali dulu ke ruangan saya.
Kalian duluan ya.
Bisa nggak untuk besok saya dibikinin 300 tangkai?
Bunga. Besok saya ambil ya.
Tolong dibikinin buketnya yang.
gak jauh lebih baik
Enggak kan? Udah jauh lebih baik. Alhamdulillah. Udah kamu.
Temenin Andin ke dalam ya.
Tadi Riza sempat cerita.
Dari cerita Riza, aku sangat yakin itu disengaja, Ma.
Kita masih belum aman.
Ya, setidaknya sekarang kita bersyukur aja.
Yang penting aku, mama.
Sama Pak Riza gak kenapa-napa ya kan.
Kamu jagain Andin ya.
Mama mau jenguk orang.
Di ruang rawat kelas.
Mama mau tanya-tanya soal Jessica kepada Dennis.
Ya, sebentar ya.
Sayang, sama Al ya.
terima kasih ma
Kamu udah dapet titik terang.
Tentang masalah peneror itu.
Tadi saya sama Angga udah dapetin nomor telepon sama alamat.
Cuman waktu pas saya telepon ternyata nomor teleponnya nggak aktif.
Tadi sebenarnya saya sama Angga mau ngecek ke alamatnya.
Tapi waktu saya tahu perut kamu kenapa-napa, saya langsung ke sini.
Itu urusan nanti lah.
Kayaknya papa mamanya udah gak sabar nih lihat dedeknya.
Iya, apalagi papanya udah gak sabar banget.
Katanya pengen ngajakin anaknya langsung main bola.
Yaudah, kita tengok bareng-bareng yuk.
Wah, kayaknya dedeknya lagi nendang-nendang nih.
Iya, aktif sekali dia.
Iya, itu namanya bagus, dedeknya aktif.
Kayaknya super aktif banget hari ini.
Kayaknya dia tahu kalau lagi ditengokin.
Alhamdulillah ya, Mas.
Kita punya anak yang benar-benar aktif sekali, Mas.
Walaupun dengan apa yang udah kita alamin saat ini.
Wow, tinggi sekali. Wow, hati.
Lompat-lompat begini, senang.
Opa, kalau ikutan naik situ lompat-lompat, nanti semuanya meledak loh.
Gak keberatan. Iya, Pak. Keluarga mereka terlalu baik.
Padahal Elsa sudah merenggut Roy dari keluarganya.
Mama juga ikut membantu untuk menutupi semua perbuatan Elsa.
Aku gak enak hati, Pak.
Aku malu sama keluarganya Al.
Mama tenang dulu aja ya.
Mama tenang, yang penting mama fokus untuk keluar dari sana.
Kok ada suara anak-anak?
Papa lagi di rumahnya Al.
Papa lagi main sama Rena dan teman-temannya nih.
Oh, ada Rena.
Aku bisa bicara sama Rena sebentar, Pak?
Ya, hati-hati.